Sementara itu sebanyak 4.906 calon haji asal Jawa Timur dari kloter 1 hingga 12 sudah tiba di Madinah.
Dua anggota jemaah calon haji asal Gresik dan Bangkalan meninggal dunia di Madinah.
Sehingga total yang meninggal ada 5 orang.
Di mana 3 di antaranya meninggal di tanah air karena sakit.
Calon haji yang meninggal bernama Ahmad Suhadak tergabung dalam kloter 9 embarkasi Surabaya.
Suhadak dinyatakan meninggal setelah dibawa ke rumah sakit setempat.
Menurut Kepala Kanwil Kemenag Jawa Timur, Suhadak mengalami sesak nafas dan muntah.
Ia sempat mendapatkan penanganan medis oleh petugas di bandara sesaat setelah pesawat yang ditumpanginya mendarat.
Seorang lagi calon haji dari Bangkalan, Madura yang tergabung dalam kloter 1, yakni Lengen Delem Dusalam.
Pria berusia 90 tahun ini wafat di rumah sakit di Madinah pada Sabtu malam.
Keduanya dimakamkan di pemakaman di Madinah.
Saudi Arabia, tepatnya wafat di Madinah, itu ada dua orang, ya. Yang pertama, kloter 9 itu dari Kabupaten Gresik, atas nama Bapak Ahmad Suhada Ridwan. Di Bangkalan itu atas nama Langen Delem Dusalam. Ya, jadi yang meninggal dunia atau wafat di Madinah ada dua orang. Dari